Bener pisan si Suneo teh sekarang teh di bawah bimbingan si Kobar.
Aduh, sorry brother, saya tidak bisa lama.
Lama. Ya. Ini.
Saya bantuin ya, saya bantuin.
Wah, Edun. Tambahan balad euy. Hayu hayu hayu.
Ajarin gue dong.
Ih, lo tuh gak cocok keles main piano. Lo itu cocoknya jadi MC.
Soalnya mulut lo tuh bawel bingo, parah.
Iya, ntar dia main pianonya pakai bibir.
Sembleweng. Apa lagi nih?
Itu si Om Dudung.
Dia.
Biasa dengerin orkes dangdut, makanya dengerin begini tidur.
Duduk dong, capek keles nih.
Itu kayaknya pasukan Black Cobra, bro.
Kalau lihat jaket nama, bener ding.
Wah, mau pada kamarana eta euy.
Ya Allah, ini jangan-jangan dia mau ngeroyok si Abah.
Karena kan Black Cobra itu anak buahnya si Kobar, ding.
Ah, cilaka euy. Mau gimana pun juga kita harus bantuin Abah.
Ding, ding, ding, hampura ya.
Bukan saya nggak berani, Ding. Mereka sekampung, kita cuma duaan. Kita pasti kalah, Ding.
Lah, nggak diangkat, Ding.
Mau gimana pun juga ini adalah harga mati.
Kita harus bantuin Abah sampai titik darah penghabisan.
Kamu benar, kamu benar.
Kita telepon si Sardung biar nambah satu orang. Apa pun yang terjadi, bismillah.
Oke, Sardung hitung 12.
Ya Allah, ya Rabb, Sardung angkat.
Dudung kenapa sih?
Bentar, bentar. Telepon.
Ya Allah dong, dia.
Akan dikeroyok sama geng Black Cobra.
Dong, dong, dong. Kesepakatannya Abah lawan si Kobar. Satu lawan satu.
Barusan ini Black Cobra ke tempat balapan.
Ngerti nggak? Itu bakalan dikeroyok si Abah.
Allah, bener-bener si Kobar euy, hati dan pikirannya teh jahat.
Sardung, makanya sekarang kita ke sana. Kita harus.
Bantuin si Abah.
Eh, Konan, kan saya teh tugas ngawal si Neng.
Bagaimana si Neng Raya ini teh?
Dung, Dung, Dung, kamu denger ya.
Semua anak buah si Kobar ada di tempat balapan.
Jadi si Neng mah aman.
Oh, ya sudah kalau begitu saya nyusul ke sana sekarang ya.
Oke, oke. Ketemu di sana dong ya.
Sekarang, sekarang, sekarang.
Neng, Om Dudung mau pamit dulu ya.
Eh, emang Om Dudung mau ke mana?
Sih?
Ini ada perlu.
Kalau nanti Om Dudung terlambat jemput lagi Neng ke sini.
Neng Raya pulangnya sama teman-teman.
Jangan sendiri, omat ya, jangan sendiri.
Yang bener Om Dudung mau ke mana?
Ini ada perlu saja lah ya.
Enggak, muka Om Dudung tidak apa-apa, ngantuk.
Neng-neng nu gareulis.
Bentar ya, gue nyusul.
Dulu.
Lu pergi semua? Wah, siapa yang
Astagfirullahaladzim, ari panik kieu teh.
Salah motor deh.
Om, om, om, tunggu dulu, Om, tunggu dulu, tunggu dulu.
Neng, Neng di luar tidak aman. Mendingan di dalam saja ya.
Enggak. Neng gak akan biarin Om pergi sebelum Om ngejelasin.
Sebenarnya ada apa sih, Om?
Begini, Neng, ada keluarga Om dari kampung ya.
Datang ke Jakarta, sekarang teh di terminal culang cileng, kasihan.
Ya, Om jalan dulu ah.
Ini Om Dudung pasti bohong kan?
Gak mungkin, ini pasti ada hubungannya sama Abah kan?
Tidak, tidak ada hubungannya sama Abah.
Sudahlah, Neng mah di dalam saja sekarang.
Enjoy sama teman-teman yang lain ya.
beneran tidak ada apa apa neng
Enggak, Neng gak akan biarin Om Dudung pergi sebelum Om ceritain ada apa sebenarnya.
Om Dudung.
Ya sudah, sudah.
Ya udah sok, Om Dudung pergi tapi tabrak Neng aja.
Aduh, Neng atuh bagaimana?
Om teh buru-buru pisan atuh punten, Neng, aduh.
Om Dudung pasti bohong.
Kok emang gak ada apa-apa sama Abah atau Om Dudung cuma mau ketemu saudara Om?
Gak mungkin muka Om secemas ini.
Neng, Neng pan tahu Om Dudung mukanya mencemaskan.
Beda sama yang lain, menggemaskan.
Ya, sudah, ya Neng ya.
Ya udah sok pergi, tapi tabrak Neng dulu aja.
Astagfirullahaladzim, kumaha teh teh.
Ya sudahlah, Om kasih tahu.
Abah sekarang dalam bahaya.
Emang Abah kenapa?
Abah teh mau balapan sama si Kobar tanpa rem, Neng.
Tadi yang telepon Om Dudung teh ya.
Si Om Bondan sama si Om Diding dikasih tahu.
Kalau geng Black Cobra teh konvoy menuju lokasi balapan.
Aduh, Om Dudung mah takut Abah dikeroyok.
Makanya teh Om buru-buru mau nyusul Abah gitu, Neng.
Ya Allah, Abah, Abah.
Mau balapan kok gak bilang dulu sama Neng sih?
Neng mah sok aneh.
Ya pasti gak bakalan diizinan sama Neng.
Abah teh balapan teh terpaksa.
Supaya apa? Supaya melindungi orang-orang terdekat Abah.
Supaya tidak ada apa-apa, begitu.
Tempatnya di mana?
Tempatnya ya.
Oh ya, di Jalan Baru.
Tanjung, Tanjung Baru.
Ininya, tapi ingat, Neng tidak boleh ke sana ya.
Aduh, ya Allah, atuh Abah, bahaya wae ieu teh, Bah.
Ya Allah, semoga gak ada apa-apa sama Abah.
ya pak gimana sih
kita pernah ketemu ya
Ya Pak, gimana?
Brother.
ini kenapa bang
Iya, kamu tuh yang pernah nolongin saya sama Abah. Aduh.
Jadi Abah teh sekarang teh lagi balapan liar sama si Kobar tanpa rem.
Takutnya tuh si Abah dikeroyok.
Oh iya, tadi juga ngeliat Rio lagi konvoy sih emang.
Bener pisan si Suneo.
Si Suneo teh sekarang teh di bawah bimbingan si Kobar.
Aduh, sorry brother, saya tidak bisa lama-lama.
Yaudah, saya bantuin ya, saya bantuin.
Eh, brother mau ikut bantuin? Iya.
Kayaknya kita harus ngelakuin sesuatu deh.
Gue yakin banget abahnya Raya tuh lagi dalam bahaya.
Kita harus cari pertolongan.
Aduh, Raya, emang lo gak tahu?
Duh, balapan gak pakai rem itu bahaya banget loh, Ray.
Gue aja yang kalau jalan pelan tapi nggak pakai rem aja.
Sana sini, nubruk sini, nubruk situ.
Tempat sampah, pohon, pagar rumah orang juga bisa.
Tapi asli deh gue tuh salut banget ya sama abah lo, Ray.
Dia tuh berani banget ya ngadepin Kobar sendirian.
Tapi gimana pun juga, Bang Kobar tuh gak sendirian.
Mereka tuh rame rame.
Dan sekarang Abah Raya tuh bisa aja kapan aja celaka.
Lu tau kan mereka orangnya licik semua.